Kalian cepetan. Usir mereka berdua. Buruan. Udah, tapi.
Kakak tangkap. Ayo dong, hajar. Aduh, ayo maju lagi, serang lagi, serang lagi. Ayo. Gimana sih ini?
Kasihan itu milik saya. Sekarang serahkan sama saya. Sekarang juga pergi dari sini. Eh!
Apa? Masih mau ngelawan? Enggak. Ya. Saya pergi.
Saya mau ambil barang-barang saya dulu ya. Bisa-bisanya aku.
Kalah sama anak kecil kayak gitu. Keris, iya. Aku sudah kehilangan Mustika Sion. Dan keris Sangkala ini.
Mama mau ke mana? Kok bawa koper gini sih? Eros, Mama tuh diusir. Siapa yang ngusir Mama? Hah? Kamu tau nggak? Pipit sama temennya tuh ngusir Mama. Tapi Mama juga nggak bisa ngelawan. Mama kan nggak punya mustika Sion.
Sekarang kita nggak bisa tinggal diam.
Aku harus cari cara gimana caranya untuk mengalahkan mereka.
Dan aku udah menemukan orang yang bisa mengalahkan mereka.
Ya udah sekarang mama.
Raju, kamu mau bikin obor seberapa banyak sih?
Pokoknya aku butuh yang banyak banget.
Kita tuh harus pasang di setiap rumah warga, di jalanan, di kebun.
Pokoknya banyak ya.
Raju. Tahu banget sih kalau siluman ular takutnya sama api.
Takut kehilangan kamu.
Saya senang banget kalau melihat anak muda semangat begini.
Mau menangkap siluman ular.
ini lagi luar biasa
Iya, mau bikin buat obor.
Oh iya, yang banyak kan dikit.
Bisa kok kayaknya.
Aja habis mata lu.
Ngerti gak sih?
Erin nih makan jeruk dulu biar gak marah-marah.
Makasih ya jeruknya.
Dengerin aku ya.
Kamu tahu gak sih aku tadi hampir mati di sana?
Kau pikir kau bisa hidup tanpa aku?
Kalau aku mati, kamu masih bisa hidup.
Kayak muka kalian berdua.
Seenak-enaknya aja kamu ninggalin aku di situ ya.
Lebih sepet daripada yang tadi.
Lebih cepat lagi.
Kalau jadi anak perawan.
Jangan suka judes-judes Ahmad.
Ntar pacarnya lari lu ke si Meme.
Maksudnya Pak RW apa?
Memo sama Raju.
Ya kalau dibilang mau sih.
Mau banget begitu.
Si Meme kan keturunan dari Korea.
Si Raju keturunan dari India.
Kalau dia menikah punya cucu.
Pasti cucu saya unyu unyu.
terima kasih bapak
terima kasih bapak
Hahaha.
terima kasih bapak
Biarin dia sama papinya.
Kalau jadi anak gadis.
Yang udah perawan.
Karena.